Pemerintah pusat berupaya menggairahkan pelaku UMKM di tanah air meski di tengah pandemi COVID-19.
Salah satunya meminta pemerintah daerah turut membantu pengembangan produk unggulan daerah khususnya di sektor UMKM.
Demikian disampaikan Menteri Koordinator Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Saat peluncuran Gerakan Nasional Gernas Bangga Buatan Indonesia 2021 di Bali, Senin 11 Januari 2021. Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia Gernas.
berita terkini mengenai penyelidikan gerakan nasional bangga buatan indonesia dua ribu dua puluh satu
Gerakan yang mengajak pemerintah bangga buatan Indonesia dengan membeli dan menggunakan produk lokal buatan UMKM ini.
Merupakan lanjutan program tahun 2020 yang didukung sejumlah kementerian dan stakeholder.
Di antaranya Kementerian Bidang Kemaritiman dan Investasi, Kementerian Perhubungan, UMKM, hingga perbankan.
Menteri Koordinator Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyatakan.
Bangga pencapaian target Gernas BBI 2020 yang mencapai
3,7 unit UMKM yang turut berkolaborasi dengan
Kita semua di tempat kita masing-masing, kita ke depan.
menteri koordinator senjata agamaosta serta ibadah kesehatan di practik besar misal
Sementara itu, Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati berharap kegiatan ini dapat meningkatkan.
Kreativitas pelaku UMKM, khususnya di Bali yang saat ini berharap dapat memasarkan produknya hingga ke luar negeri.
Saya kira ini sebuah gerakan yang sangat baik sekali, sangat tepat sekali.
Ini menjadi momentum yang sangat tepat di tengah-tengah COVID-19.
Bagaimana mendekatkan antara produsen dengan konsumen.
Dan juga bagaimana para produsen, para pengusaha kita bisa lebih membuka wawasannya.
Kreativitasnya dengan melihat bagaimana produk-produk yang ada di luar.
Bank Indonesia selaku otoritas perbankan di tanah air.
Sangat mendukung upaya pemerintah dalam Gernas BBI 2020.
Dengan cara mengupayakan bantuan dari sisi sistem pembayaran secara digital.
Untuk mempermudah transaksi pembayaran di mana pun berada.
Itulah kunci untuk mensukses.
Umkm kita menjadi sumber pertumbuhan ekonomi.
Dan kunci menjadi gerakan nasional bangga buatan Indonesia.
Fokus kampanye Gernas BBI 2021 sebagai upaya membangkitkan ekonomi lokal pada bulan Januari ini.
Akan dimulai dari Provinsi Bali.
Dilanjutkan ke provinsi lainnya di tanah air.
Di antaranya Jogja, Semarang, Solo, Lombok, dan Manado.
Penjualan produk UMKM ini nantinya tidak hanya memacu
Peningkatan penjualan secara daring melalui marketplace.
Tetapi juga secara luring dan akan dipamerkan di tempat-tempat strategis.
Seperti bandara, stasiun, pelabuhan, hingga pusat-pusat perbelanjaan.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, CNN Indonesia, Badung, Bali.